Kami kembali dari informasi Presiden Joko Widodo meluncurkan Papua Football Academy atau PFA di Stadion Lukas Enembe, Kabupaten Jayapura pada hari ini, Rabu 31 Agustus 2022.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana mengawali agenda kerjanya di Provinsi Papua pada hari ini dengan meluncurkan Papua Football Academy.
Jokowi menyebut Papua merupakan provinsi yang menyimpan banyak potensi di bidang olahraga.
Mulai dari cabang olahraga sepak bola hingga atletik, dan juga selain itu Jokowi juga berpesan agar fasilitas di stadion berskala internasional ini dirawat dan juga dijaga.
Yang pertama, ini penggunaan fasilitas-fasilitas olahraga sehabis Papua menyelenggarakan PON ke-20.
Harus tetap dirawat, harus tetap dijaga.
Karena fasilitas ini kelasnya, standarnya standar internasional, jadi harus dimanfaatkan, harus produktif.
Dan yang kedua, kita melihat talenta-talenta utamanya di bidang olahraga, Papua ini memiliki kekuatan.
Sehingga wajar kalau kita sampaikan Papua sebagai provinsi.